Meski kerap diselimuti embun es atau frost di malam hari, jumlah pendaki yang datang ke Gunung Semeru di Lumajang terus bertambah.
Taman Nasional Bromo Tengger Semeru menghimbau kepada para pendaki agar waspada dan lebih mempersiapkan diri menghadapi suhu ekstrim di Gunung Semeru.
Ratusan pendaki dari berbagai daerah di Indonesia terus berdatangan ke pos perizinan pendakian Gunung Semeru di Desa Ranupane, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Meskipun saat ini suhu udara di Gunung Semeru tergolong ekstrim.
Suhu di pos perizinan dengan ketinggian 2.400 meter dari permukaan laut saja sudah mencapai 0 derajat Celcius.
Tak jarang sejumlah tenda, tanah hingga mobil diselimuti oleh embun es atau frost.
Namun hal tersebut justru menjadi daya tarik tersendiri bagi para pendaki gunung tertinggi di Pulau Jawa ini.
Kali ini pasti safety karena cuacanya lebih ekstrim soalnya.
Dari teman-teman kemarin sih.
Katanya Kalimati salju, makanya lebih safety lagi.
Menghindari peristiwa yang tak diinginkan, pengelola Taman Nasional Bromo Tengger Semeru mengimbau kepada pendaki untuk menyiapkan kesehatan fisik serta peralatan pendakian yang memadai.
Selalu saya wanti-wanti, saya pesankan untuk mengecek perlengkapan pendaki termasuk pakaian, jaket, dan sebagainya. Itu perlu sekali.
Karena kita memang tidak mau ada pendaki yang jatuh sakit gitu.
Dari data petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, kuota pendaki 600 orang per hari selalu penuh oleh pendaftar.
Bahkan tak sedikit para pendaki yang mengantri hingga harus bermalam di pos perizinan demi bisa mendaki ke Gunung Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.